Salad atau hidangan yang berisi aneka sayur dan buah-buahan yang diberi saus mayones biasanya menjadi menu sampingan di sebuah kedai makan.
Namun di salah satu kedai makan di Bandung ini, salad justru menjadi menu utama. Berikut liputannya.
Padatnya rutinitas tak jarang membuat pola makan berantakan, sehingga makanan siap saji kerap menjadi pilihan cepat untuk melampiaskan rasa lapar.
Padahal, kandungan gizi yang terdapat di dalamnya belum tentu maksimal.
Hal itulah yang menjadi inspirasi sebuah kedai makan di Jalan Bungur, Kota Bandung ini.
Karena kita pengen ngedukasi masyarakat sih kalau ternyata tuh salad itu rasanya enak.
Lebih tepatnya sayuran sih. Kayak kita pengen memperkenalkan kalau sayuran itu suatu hidangan yang bisa dinikmati dengan rasa yang enak dan gampang.
Di sini, semua menu utamanya tak biasa.
Karena sayur dan buah-buahan menjadi andalan. Sementara daging hanya menjadi pelengkap seperti salad Mama D ini.
Untuk membuatnya, goreng dulu ikan tunanya dengan bumbu garam dan lada.
Sekarang, racik saladnya.
Masukkan selada hijau, selada merah, kubis merah yang kaya antioksidan, wortel sebagai sumber vitamin A, jagung, stroberi, nanas si kaya serat, dan semangka.
Simpan ikan tuna sebagai topping dan nikmati salad dengan beragam saus selera Anda.
Nah, meskipun menu utama saya kali ini adalah salad, tapi tidak mengurangi asupan gizi terhadap tubuh.
Salah satunya adalah jagung ini sebagai pengganti nasi yang sama-sama mengandung karbohidrat.
Uniknya, daging ini justru hanya dijadikan topping saja.
Sudah bukan rahasia, mengkonsumsi sayuran dan buah-buahan bermanfaat bagi
Tubuh, seperti mencegah efek radikal bebas, menyehatkan jantung, melancarkan pencernaan, hingga mencegah penyakit kanker.
Meskipun menunya sederhana, namun tak jarang terbatasnya waktu sering kali menjadi penghambat untuk meraciknya sendiri di rumah.
Ya, kebetulan emang suka salad.
Cuman kan gak gampang gitu ya nyari sayuran-sayuran yang bersih gitu kalau untuk di rumah kayak gitu.
Terus di rumah juga suka makan yang instan-instan karena males masak kan.
Jadi ngebantu banget nih ada tempat kayak gini.
Harga menu salad di sini dibanderol mulai dari Rp25.000.
Pengunjung bisa memilih beragam sayur dan buah-buahan sesuai selera.
Dian Permatasari, Bandung.